Kita ke sepak bola dalam negeri setelah menjalani serangkaian seleksi dan pemusatan latihan yang berakhir 25 Maret kemarin.
Seluruh pemain tim nasional Indonesia U22 untuk sementara dipulangkan ke klubnya masing-masing, termasuk dengan striker naturalisasi Ezra Walian.
Pasukan Luis Mia punya jadwal yang padat dalam mempersiapkan diri jelang SEA Games 2018 di Malaysia Agustus mendatang 2017.
Ini setelah pemusatan latihan di lapangan sekolah Pelita Harapan Tangerang, Evan Dimas dan kawan-kawan dijadwalkan akan terbang ke Spanyol pada 15 April untuk berlatih hingga 9 Mei.
Setelah itu Garuda Muda langsung mengikuti Islamic Solidarity Games pada 12 Mei di Azerbaijan.
Dengan demikian, para pemain timnas U22 tidak bisa memperkuat klubnya saat Liga 1 dimulai pertengahan bulan depan.
Pemusatan latihan di Spanyol rencananya akan berlangsung di dua kota, yakni di Madrid dan Valencia.
Diikuti dengan 26 pemain.
Dan berikut calon lawan Indonesia U22 di Spanyol, salah satunya adalah Fuenlabrada, klub yang diperkuat anak Luis Milla di Divisi 2 La Liga.